Gembar-gembor kocok ulang kabinet kerja yang merebak belakangan ini.
Memang membuat banyak pihak mulai melihat kembali evaluasi kinerja.
Dari pemerintahan Presiden Jokowi.
Salah satunya adalah lembaga riset Saiful Mujani Research and Consulting.
Yang melakukan survei kepuasan publik terhadap pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Hasilnya, sebanyak 67% masyarakat mengaku puas dengan kinerja Presiden Jokowi.
Sementara 30% lainnya mengaku tidak puas.
Angka ini terus naik dari Juni 2000.
Di mana saat itu masyarakat yang puas dengan kinerja pemerintahan Presiden Jokowi.
Hanya 41%.
Apakah ini menjadi pertanda bahwa pemerintahan Presiden Jokowi sudah ada di koridor yang benar?
Ataukah ini hanya tren sementara yang bisa saja sangat cepat berubah?
Kita akan mengulasnya malam hari ini bersama Wakil Ketua Umum Partai Demokrat,
Ada Mas Roy Suryo, kemudian ada Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia.
Mas Burhanuddin Muhtadi. Selamat datang Bapak-bapak, selamat malam.
Terima kasih sudah datang.
Tapi sebelum kita akan membahas dan juga membedah.
Mengenai survei SMRC yang terbaru ini, kita saksikan dulu informasi pengantar berikut ini.
2 tahun setelah pemilihan presiden, Joko Widodo dinilai berhasil mengkonsolidasi kekuatan politik.
Bergabungnya Golkar, P3, dan Partai Amanat Nasional.
Membuktikan kematangan berpolitik mantan wali kota Solo ini.
Tren dukungan terhadap Joko Widodo atau Jokowi mengalami kenaikan selama hampir 2 tahun kekuasaannya.
Dukungan ini terlihat dari membaiknya kinerja di bidang pendidikan, infrastruktur, dan layanan kesehatan.
Namun, kinerja di bidang ekonomi, penyediaan lapangan kerja, pemerataan pendapatan,
Dan tidak stabilnya harga kebutuhan pokok masih menjadi pekerjaan rumah pemerintahannya.
Agenda-agenda yang belum tersoalkan itu selalu terkait dengan sektor ekonomi, khususnya tenaga kerja.
Akses terhadap kebutuhan pokok dan akses terhadap lapangan ini.
Terhadap sumber-sumber daya permodalan misalnya, itu selalu menjadi konflik.
Itu sebabnya saya kira itu bagian yang harus dimatangkan secara kebijakan.
Harus dimatangkan juga secara konsep supaya betul-betul bisa teratasi mungkin dalam sisa periode kepemimpinan yang ke depan.
Elektabilitas dan popularitas Joko Widodo diperkirakan masih mampu untuk meraup dukungan.
Pada pemilu presiden.
presiden tahun dua ribu sembilan belas
Dengan syarat, perbaikan fundamental di bidang ekonomi dan keamanan menjadi catatan pekerjaan yang harus diselesaikan.
Raff Raff Kaffi, Jakarta.
Mari kita bahas dan bedah hasil survei yang mengejutkan atau tidak menurut Anda, Mas?
Tidak, sama sekali tidak mengejutkan.
Data kami di Lembaga Survei Indonesia, LSI maupun Indikator Politik Indonesia per Februari dan April 2016.
Itu sebenarnya kita sudah.
mendapatkan recovery ya.
Jokowi berhasil melakukan upaya untuk merecovery, memulihkan kepercayaan publik yang anjlok di 2015.
Oke, sempat anjlok 2015.
Nah, kalau kemudian kita lihat apa yang menjadi penyebab mengapa 2016 ada recovery atau memulihkan kembali kepercayaan publik.
Itu terutama pada indikator ekonomi makro.
Jadi kalau kita bandingkan data BPS, terutama pada indikator makronya, inflasi misalnya.
Nah, year on year-nya.
Jadi memang ada keberhasilan pemerintah untuk menurunkan angka inflasi.
Dan ini berimplikasi pada mudahnya keterjangkauan rakyat untuk membeli barang barang.
Oke, bicara, saya potong dulu Mas Burhan, kalau bicara mengenai indikator makro, tapi ada beberapa hal yang kami juga catat indikator makronya.
Kalau mikronya, kalau kita zoom misalnya pada apakah mampu atau tidak Jokowi mengurangi pengangguran, mengurangi kemiskinan, itu enggak.
Kita punya data. Coba kita lihat indikator mikronya ya di samping kita.
Bagaimana kemudian indikator mikro yang
4,7. Ini makro juga sebenarnya.
Tapi kalau Anda lihat Mas Budi, terutama 2015 ya, kalau 2014 kan Pak Jokowi hanya kuartal terakhir ya meneruskan.
Di triwulan 2016 kan ada kenaikan.
Meskipun tidak meroket seperti yang dibilang Pak Jokowi.
Mungkin ini karena faktor global, resesi ekonomi dunia bisa Tentu saja.
Tentu saja. Makanya kritik saya tadi waktu press conference, rilis survei SMRC, pada dasarnya masyarakat itu bisa tahu diri bahwa ada iklim global yang gloomy, tapi juga jangan diberikan angin surga.
Ada pertumbuhan ekonomi yang meroket.

Menjungkir balikkan harga. Jadi lebih baik itu lebih kalau orang luar menyebutnya sebagai realistic. Kita lihat baik Mas.
Kita lihat indikator lainnya tadi pertumbuhan ekonomi makro, kemudian penduduk miskin.
Bagaimana presiden tidak berhasil secara signifikan mengurangi penduduk miskin.
Bahkan ada kenaikan lagi-lagi warisan Presiden SBY dinaikkan oleh Presiden Jokowi tahun 2015.
Kemudian meskipun sudah berhasil diturunkan sedikit pada sampai Maret.
Tetap lebih tinggi. Data SMRC juga menyebutkan itu.
Jadi kalau ditanya apakah Jokowi itu sukses atau tidak mengurangi jumlah kemiskinan.
Sebagian besar data SMRC yang tadi saya ikut menjadi pembahasnya.
Itu memang ini sebagian besar mengatakan tidak berhasil.
Ini logikanya di mana? Tapi sebelum dijawab itu kita lihat dulu, habisin dulu kali ya. Ya.
Bagaimana kita melihat data pengangguran juga seperti itu 2014 terus meningkat di tahun 2015.
Kita belum punya data tahun 2016. Next.
Kemudian menurun di zaman Presiden Jokowi.
Logikanya kan begitu kan?
Saya mau nanya ke Mas Burhan, logikanya di mana?
Kalau kita melihat indikator makro, pertumbuhan, kemiskinan, pengangguran itu kan sangat real.
Sangat real datanya. Tapi apa hubungannya, gimana logikanya ketika semua turun?
Presiden Jokowi kepuasannya naik. Apa?
Yang paling menjelaskan adalah inflasi. Mengapa inflasi?
Karena inflasi itu real dihadapi oleh masyarakat.
Kalau misalnya inflasi tinggi.
Tingkat daya beli masyarakat.
Nah, di situ dia tidak puas.
Itu inflasi tinggi, masyarakat marah sama pemerintahan Jokowi.
Nah, kalau Anda bicara jumlah orang miskin, jumlah pengangguran.
Itu abstrak gitu, abstrak dalam pengertian.
Ada memang orang yang miskin, ada yang pengangguran.
Tapi tidak dirasakan oleh 250 juta.
Tapi kalau inflasi itu jelas.
Otomatis masyarakat semakin sulit untuk membeli sembako dan seterusnya.
Nah, ketika sulit itu mereka gampang untuk mempanis.
Atau memberikan hukuman kepada pemerintah.
Karena setiap orang pasti akan terus makan setiap hari.
Yang bahayanya kalau misalnya menjadikan indikator inflasi adalah.
Pemerintah kemudian main impor di sana sini.
Untuk menekan harga.
Untuk menekan itu.
Oh, makanya kemudian ada wacana Bulog kemudian diperkuat. Mana.
Nah, ini bahayanya.
Kalau hanya mengandalkan pertumbuhan.
Mengandalkan kepuasan terhadap pemerintah.
Hanya didasarkan pada penekanan.
Kuncinya hanya menekan harga kebutuhan pokok.
Dan ini kritik juga kepada rakyat.
Jadi masyarakat Indonesia itu terlalu baik sama pemerintah.
Jadi terlalu generous.
Asalkan inflasi bisa ditekan, mereka puas.
Dari data SMRC kami juga mendengar tadi katanya.
Kepuasannya ada di berbagai bidang juga, Mas.
Misalnya di pelayanan kesehatan.
Politik sama hukum.
Itu kan sebenarnya juga bisa dirasakan.
Maksudnya tidak hanya melulu harga kebutuhan pokok yang bisa terjangkau.
Dalam pengertian bisa dirasakan secara langsung inflasi.
Jadi inflasi.
Kalau Anda bicara soal infrastruktur naik.
Bicara soal bagaimana pelayanan kesehatan.
Yang merasakan kan nggak semuanya.
Berarti Menteri Pertanian dan Menteri Perdagangan.
Dapat ini dong.
Award dari Presiden Jokowi dong bisa menang.
saya tidak tahu
Kan ribut sendiri tuh. Iya.
Beberapa waktu lalu katanya jeroan itu makanan anjing.
Sekarang direvisi itu.
makanya boleh menyemprot lagi
Meskipun harga daging tidak bisa sesuai dengan target presiden.
Mas Roy, ini anomali atau memang sudah bisa diprediksi?
Kecintaan terhadap rakyat itu tetap ya.
Partai Demokrat tetap
Bahwa ini pemerintah harus hati-hati.
Karena apa yang dilihat sekarang itu bukan fakta yang sebenarnya.
Semu menurut
Kondisi ini persis mirip kondisi tahun 2008 di Amerika Serikat.
Di mana waktu itu media masih sangat berpihak pada politik tertentu.
Sehingga media mainstream terutama.
Itu menutup apa fakta yang sebenarnya terjadi.
Kondisi ini yang dialami di Indonesia sekarang.
Dan akhirnya terjadi bubble ekonomi yang besar.
Demi kecintaan kami terhadap rakyat Indonesia, tolong.
Jangan kemudian terlalu cepat puas dengan kondisi sekarang ini.
Hasil survei itu pun juga karena melihat rakyat masih membaca media mainstream.
Yang selama ini juga masih ibaratnya.
Masih sangat berpihak.
Bukan berpihak lagi.
Dan ini pun juga harus hati-hati terhadap.
Sama seperti tadi statementnya Presiden Jokowi.
Ketika beliau mengatakan nanti.
Penilaian menteri terhadap rakyat.
Menurut saya harus ada tim seperti UKP 4 zaman Pak SBY dulu.
Karena semata mata kalau rakyat seperti ketika terjadi reshuffle kabinet yang pertama waktu itu tahun 2015.
Ada beberapa menteri yang sebenarnya bagus.
Ada yang dari FAO segala itu.
Yang sebenarnya kerjanya kelihatan di dalam tapi tidak pandai membawakan diri.
Tidak lancar berselancar politik gitu ya.
Sehingga kemudian diganti.
Karena Pak Jokowi melihat menteri ini nggak populer.
Nah, kemudian memang ada menteri yang kinerjanya bagus dan populer ada.
Ada menteri yang kinerjanya sama sekali nggak bagus, tapi keluar terus karena membeli pemberitaan.
Itu juga ada.
Dan masih didukung dengan sosial media yang luar biasa.
Kalau ini timnya saya akui jempol, timnya Pak Jokowi ya.
Jadi artinya membawa.
Jadi sekali lagi harus hati-hati.
Jatuhnya makin terasa, jatuhnya makin luka kalau kemudian tidak hati-hati.
Kalau merasa sudah terlalu tinggi, wah toh aman, aman, aman semuanya, tiba-tiba nanti jatuh.
Bisa tragedi seperti 98.
Jadi intinya Roy Suryo dan Partai Demokrat melihat bahwa kepuasan publik yang cukup tinggi terhadap Presiden Jokowi.
Semu, semu dan ini hanya pencitraan karena komunikasi yang baik tanpa.
Kami tidak sampai menyebutnya sebagai pencitraan.
Kami tetap ingin negara ini bagus, sukses.
Kami tetap ingin Pak Jokowi sukses sampai 2019 dengan baik tanpa ada gaduh.
Kami pun tidak ingin.
Partai Demokrat tidak ingin gaduh dan bahkan Partai Demokrat yang terdepan untuk melindungi pemerintahan Pak Jokowi.
Kalau ada yang ingin melakukan katakanlah seperti di Turki, ya itu tidak benar.
Ya, tapi jangan sampai kemudian terlalu puas, terlalu bangga.
Dan bahkan menutup nutup suara suara masyarakat.

Tiga poin utama kemudian yang digarisbawahi oleh Mas Burhan.
Bagaimana kemudian Presiden Jokowi mendapatkan dukungan yang baik terkait dengan kepuasan ini.
Pertama bisa mengendalikan inflasi, kemudian infrastruktur yang Jangan.
Faktor dunia.
Dunia juga ya. Menurut Anda sama sekali tidak mengapresiasi bagaimana kemudian Presiden Jokowi bisa menekan harga.
Betul, tapi harus hati-hati, utang kita juga peningkatannya luar biasa tinggi.
Kalau dilihat keamanan aman ya bisa jadi. Tapi contoh kasus penyanderaan yang dipilih kenapa orang Indonesia.
Itu juga salah satu bukti bahwa kita sebenarnya kemarin masyarakat kenapa harus ditutup.
Bahwa kita sudah membayar tebusan. Itu kan kita bayar tebusan kemarin gitu loh.
Tapi ditutup-tutup terus sehingga akibatnya faktalah yang terjadi.
Inflasi sendiri itu bisa itu Anda apresiasi ya? Bagaimana?
Kita apresiasi, kita yang baik kita mengatakan baik. Makanya beberapa waktu yang lalu ketika Pak SBY dari Cikas menyebutkan.
Refleksi yang dilakukan Partai Demokrat itu kan kita apresiasi. Yang baik kita katakan baik.
Proporsional lah, Mas. Proporsional. Yang kurang baik kita katakan kurang baik.
Oke, kalau Mas Burhan ini seberapa sustain sih sebenarnya kemudian data ini bisa diperoleh?
Bukan data ini, maksudnya kepuasan ini tetap bisa dijaga oleh Presiden Jokowi agar bisa tetap baik gitu.
Tapi dijawabnya usai jeda berikut ini, Mas Burhan. Kami akan segera kembali usai jeda pariwara berikut ini.
Kita masih membahas dan membedah bagaimana survei yang dilakukan oleh SMRC terkait dengan kepuasan publik terhadap kinerja pemerintahan Presiden Jokowi.
Mas, yang menarik tadi kalau kita bahas apa yang diulas oleh Mas Roy, bahwa sebenarnya indikator-indikator oke bisa dipertanggungjawabkan.
ada peningkatan yang baik
Yang baik.
Tapi kalau kita melihat ini hanya semu, bahwa kropos dalamnya, bahwa ini hanya sementara, hanya semu dan fundamentalnya tidak kuat.
Anda melihatnya seperti apa?
Ya, tentu saja sah ya untuk punya pikiran semacam itu.
Apalagi selain ekonomi dunia yang gloomy, tapi juga ada sisi lain yang turut memberikan kontribusi positif.
Atau setidaknya memberi semacam momentum buat Jokowi agar inflasi tetap rendah.
Minyak dunia itu di 2016 ke sini.
Itu harganya relatif.
Itu yang tidak dinikmati Presiden SBY 10 tahun. Coba kalau
Keuntungan dari minyak itu besar sekali pemerintah ini.
Bukan hanya itu.
Kalau misalnya harga minyak dunia naik, itu akan menarik inflasi di tempat lain.
Nah, kalau misalnya inflasi naik, itu kan otomatis approval rating Jokowi turun.
Ya, makanya tadi hati-hati saya setuju dalam pengertian jangan hanya menumpukan kepuasan publik terhadap pemerintahan Jokowi.
Semata mata pada keberhasilan menekan angka inflasi.
Meskipun publik paling butuh itu.
Tetapi saat yang sama kan kita tidak bisa berharap semata mata pada itu.
Harus ada capaian lain yang lebih konkret, yang lebih sistematik.
Dan untuk itu gitu ya, untuk itu Jokowi harus mampu mendayagunakan seluruh anggota kabinetnya.
Sejauh ini yang saya lihat, Jokowi taruhlah dia bekerja gigi lima.
Ada beberapa menterinya yang masih gigi satu, gigi dua gitu loh.
Nah, pada titik tertentu Jokowi bahkan terlalu optimis.
Itu karena ketidakmampuan menteri atau memang punya agenda sendiri atau mungkin bukan orangnya Jokowi sehingga terpaksa aja.
Memang kita harus akui banyak tuan, banyak majikan di dalam kabinet Jokowi.
Bukan hanya semata mata Jokowi ya.
Kan ada beberapa representasi partai di mana menterinya itu lebih menganggap ketua umum partainya sebagai majikan.
Ketimbang Jokowinya sendiri.
Nah, untuk itu kita membaca approval rating ini itu harus dibaca sebagai refleksi pemerintahan Jokowi.
Untuk melipat gandakan gitu ya kinerja tadi.
Saat yang sama basis dukungan politik di tingkat elit juga meningkat tajam.
Jujur kalau saya akui sekarang, itu KMP sudah wassalam.
mas roy tinggal sendirian dong ya
kita belum bikin tahlilan saja
Sendirian dong ya.
Belum bikin tahlil.
mas roy tinggal sendirian dong ya partai riluk rapat bukan belum bikin tahlilan untuk kmp

Praktis yang satu-satunya sebagai partai oposisi yang real ya, Demokrat.
Tetapi kalau Anda bandingkan sama Gerindra atau PKS, mereka sekarang itu justru oposisi jinak.
Karena mudah dijinakan oleh Pak Luhut dan.
Anda lebih tahu lah soal itu.
Poin saya adalah basis politik di tingkat elit menguat, basis politik di tingkat massa juga menguat.
Nah, kalau kemudian Jokowi tidak mampu menjadikan ini sebagai momentum, kebangetan.
Ini sudah nggak ada alasan lagi buat Jokowi untuk tidak sukses.
Seberapa penting menurut Anda konsolidasi politik yang dilakukan oleh Presiden Jokowi ini terkait dengan approval rating yang semakin baik dan semakin sustain mudah-mudahan?
Jadi semua variabel naik.
Termasuk elektabilitas Jokowi sebagai capres jika pemilu diadakan hari ini juga naik.
Nah, harusnya ini menjadi semacam bargaining position buat Jokowi bahwa saya sudah selesai di tingkat massa.
Karena itu elit politik jangan minta macam macam.
Repotnya kalau reshuffle ini nanti dilakukan, kemudian partai partai di sekitarnya banyak yang mintanya terlalu besar.
Dan itu kemudian terkesan reshuffle bukan alat untuk menjawab tantangan dari pemilih, dari publik.
Tapi justru alat untuk bagi bagi kekuasaan.
Sebab semakin banyak Golkar sudah masuk, PAN, P3, plus partai-partai sebelumnya.
Harus ditampung juga dan yang.
Dan yang sebelumnya kalau dikurangi pasti marah.
marah kan nanti
Ini sudah yang kebakaran jenggot beberapa terakhir.
Yang kasihan kan kemudian yang nanti yang dikurangi kalau saya terus nyambung ya.
Yang digunakan ada yang dari profesional.
Padahal banyak sekali yang dari profesional bagus.
Oke, kita bicara mengenai reshuffle nanti, Mas.
Tapi kalau menurut Anda konsolidasi politik yang dilakukan oleh Presiden Jokowi ini berhasil, seberapa penting sih Mas kemudian konsolidasi?
Tapi juga karena kecintaan kami terhadap Presiden Jokowi.
Jangan Presiden Jokowi juga terlalu percaya diri.
Statement beliau terakhir yang jangan melakukan kriminalisasi terhadap gubernur.
Bahkan menginstruksikan kepada Kapolri, kepada kejaksaan.
Itu menurut saya agak lewat.
Iya, karena apa? Karena presiden tidak begitu.
Karena apa? Niat dari Presiden Jokowi ini benar, niatnya.
Tapi bisa dimanfaatkan oleh.
Kepala daerah yang melakukan itu.
Karena kemungkinan itu bisa saja terjadi.
Dengan alasan ah dilindungi oleh presiden melakukan sesuatu yang akibatnya malah jatuh.
Akhirnya pelanggaran hukum.
Akan pelanggaran hukum dan itu sudah mulai kelihatan.
Kalau Pak Jokowi terlalu melindungi seorang kepala daerah.
Seperti yang sekarang ini nampak sekali terjadi.
Presiden Jokowi terlalu melindungi kepala daerah tertentu.
Ini akibatnya kalau kepala daerah itu melakukan kesalahan dan kesalahannya sudah terdengar di berbagai sisi.
Ini akibatnya kasihan Presiden Jokowi.
Akan ketarik juga ke bawah.
Jadi kita cinta kepada presiden kita.
Jangan sampai kemudian karena niatnya yang mungkin terlalu tulus ya.
Gitu, terlalu tulus kemudian dimanfaatkan oleh orang-orang yang kemudian memanfaatkan ini.
Tapi kalau menurut Anda Partai Demokrat sendiri melihatnya Presiden Jokowi ini berjalan sendiri atau semua menterinya ikut gerbong yang sama?
Yang tadi disampaikan Mas Burhani betul sekali.
Ada beberapa tuan di sini.
ada beberapa tuan di sini
Sehingga tidak salah kalau ada orang menyebut itu ada RI 1, ada RI 1,5.
Waktu zaman Presiden SBY ada nggak seperti itu?
semua komando satu komando
Semua komando satu di tangan Pak SBY. Ya.
Karena waktu itu bahkan meskipun ini yang beda ya.
Meskipun waktu itu Presiden SBY sangat taat konstitusi.
Beliau selalu membawa Undang-Undang Dasar 45 di kantongnya.
Tidak akan melakukan hal hal misalnya memerintah KPK, memerintah kejaksaan, memerintah kepolisian.
Meskipun itu yang akhirnya dianggap orang sebagai wah ini kelemahan pada zaman itu.
Tapi akhirnya nanti akan masyarakat akan bisa menilai mana yang tepat betul secara konstitusi dan taat asas.
Mana yang sebenarnya offside.
Tetapi offset ini yang justru berbahaya karena nanti bisa dimanfaatkan oleh yang lain.
Kita kembali ke approval rating nih Mas Roy.
Kita agak ke mana mana.
Tapi kalau kita bicara mengenai approval rating ini, menurut Anda seberapa sustain?
Kemudian approval rating ini dengan kinerja kabinet seperti ini.
Sekali lagi begini. Presiden Jokowi.
sekali lagi begini
Rating ini terjadi karena hasil sebuah survei.
Survei ini terjadi juga karena persepsi yang diterima masyarakat.
Masyarakat membaca itu juga membaca, sekali lagi saya harus bilang, membaca media mainstream dan media maya ya.
Kenapa saya tadi mengatakan tahun 2008 kondisi ini hampir sama seperti di Amerika Serikat waktu tahun 2008.
Ya, jadi artinya waktu itu media semuanya pro kepada rezim tertentu.
Seperti sekarang ini.
Ya, sehingga akhirnya muncullah suara-suara.
Letupan-letupan yang itu akhirnya berubah total.
Akhirnya Obama bisa menang waktu itu.
Jadi artinya inilah yang juga terjadi.
Jadi Anda memprediksi bahwa ekonomi kita akan nyungsep.
maksudnya sebentar lagi setelah ada baru
Jangan sampai.
Tapi tanda tanda itu anda baca?
Kalau tidak hati-hati itu bisa terjadi.
Harapan dari misalnya tax amnesty yang terlalu tinggi.
Yang kemudian sampai presiden pun harus kampanye.
Harus roadshow ke mana-mana.
Ini kan sebenarnya kasihan juga kepada Presiden Jokowi.
Beliau harus kampanye ke mana mana.
Bukan itu bagus secara pencitraan bahwa memang presiden ya turun langsung.
Tapi kan tugas presiden juga banyak lah.
Tugas presiden kan bukan membagi sepeda.
Bukan kampanye tax amnesty kan gitu.
Tugas yang lebih besar untuk beliau itu ada gitu loh.
Jadi saya sekali lagi kasih antara presiden kita.
Yang seolah olah berjalan meskipun bukan sendiri ya.
Tapi ada tuan-tuan yang lain juga.
Yang kemudian ini bisa mengaruhi.
Dan akan ramai nanti kalau misalnya.
Ini jadi, meskipun kita belum akan bicara reshuffle ya.
Itu nanti akan berakibat berubahnya konstelasi politik.
Karena ada partai partai yang akan masuk.
Dan itu nanti akan menimbulkan warna yang semakin tarik menarik lagi.
Terima kasih, Mas Roy.
Saya saat ini sudah memiliki sambungan satelit.
Saat ini dari acara silaturahmi nasional relawan Jokowi.
Sudah ada Bang Boni Hargens.
Akademisi politik dari Universitas Indonesia.
Yang sudah bergabung bersama kami.
Selamat malam, Bang Boni.
Selamat malam, Mas Budi.
Tadi kita sudah sedikit bahas tanpa Anda nih, Bang Boni.
Mengenai bagaimana survei approval rating yang dikeluarkan oleh SMRC.
Yang mengatakan bahwa tingkat kepuasan publik.
Terhadap kinerja pemerintahan Presiden Jokowi itu.
Semakin meningkat dari waktu ke waktu.
Tapi kalau kata Mas Roy tadi dari Partai Demokrat.
Bahwa memang ini hanya sebenarnya hanya semu.
Karena secara fundamental banyak yang masih kropos.
Dan belum bisa dirasakan secara sustain.
Atau secara real oleh masyarakat.
Anda menilainya seperti apa terkait dengan hal ini, Bang Boni?
Saya kira 1,5 tahun pertama ini kan.
Memang dari awal Presiden sudah mengatakan bahwa.
Kami meletakkan fondasi dari proses pembangunan 5 tahun ini.
Dan luar biasa bahwa ternyata bukan hanya meletakkan fondasi.
Tetapi juga justru keberhasilan-keberhasilan yang kasat mata sudah kelihatan.
Misalnya pembangunan infrastruktur.
terus kemudian jadinya
Terus kemudian juga pembangunan sosial ya.
Kebijakan-kebijakan sosial yang bersasar kepada masyarakat-masyarakat rentan.
Seperti petani, nelayan, dan sebagainya.
Itu juga sudah kelihatan sangat jelas.
Itu juga saya kira prestasi yang sudah mulai kelihatan di satu tahun pertama.
Jadi kalau misalnya penilaian publik mengatakan bahwa.
Kepuasan terhadap kinerja pemerintah ini cukup tinggi.
Saya kira itu sesuatu yang masuk akal.
Tapi kalau bagaimana dengan dikatakan Mas Roy tadi.
Bahwa sebenarnya ini semu.
Jadi apa yang kemudian dilakukan oleh Presiden Jokowi dan kabinetnya?
Untuk mengakselerasi program-programnya ini.
Hanya dirasakan karena paling tinggi tadi tentang.
Bagaimana menekan harga kebutuhan pokok.
Yang kemudian akhirnya membuat approval rating.
Jadi semakin meningkat gitu.
Bukan hal-hal yang lebih real.
Seperti Anda katakan tadi.
Itu kan bukan hanya karena faktor domestik.
Tapi juga ada faktor global yang mempengaruhinya.
Saya kira luar biasa bahwa kita masih bisa pada kondisi yang stabil.
Justru ketika situasinya tidak stabil.
Pada saat Lebaran kemarin dalam banyak hal kita masih bisa menekan harga.
Dan saya kira pemerintah sudah berhasil dalam hal itu.
Dengan situasi yang terjepit macam ini.
Tetapi saya kira kita harus melihat secara holistik.
Lepas dari persoalan ekonomi.
Dari persoalan pembangunan fisik ya.
Penyediaan infrastruktur yang berjalan begitu cepat.
Jembatan, dermaga, jalan raya.
Semua dibangun dengan begitu cepat.
Dan ini memperlihatkan bahwa pemerintah punya prioritas.
Bahwa pemerintah punya tujuan.
Ini agak berbeda sekali dengan kalau kita perhatikan pemerintahan sebelumnya dalam satu tahun pertama.
Itu masih sebatas wacana.
Kalau sekarang pemerintah sudah melampaui wacana.
Dia sudah bertindak.
Dan itu masyarakat bisa melihat.
Dan yang penting sekali bahwa ada optimisme di kalangan masyarakat. Ada.
Ada optimisme bahwa.
Dalam tahun-tahun yang sisa ke depan.
Yang dalam hitungan saya masih ada 8 tahun.
Ini pemerintah akan jauh lebih baik di dalam kinerja.
Dan lebih berhasil dalam pembangunan.
Mas Burhan, gimana nih kalau kita bandingkan dengan pemerintahan Presiden SBY?
Trennya apakah mirip semua pemerintahan seperti ini?
Tahun pertama mungkin agak anjlok.
Tapi setelah tahun kedua bisa memenahi kabinet.
Sudah memilih orang-orang terbaik.
Misalnya sudah urusan administrasi sudah beres.
Maka waktunya untuk terbang dan akselerasi.
Kalau kita lihat data over time.
Kebetulan kita punya data approval rating kan bukan sekedar setahun 2 tahun yang lalu ya.
Tahun 1999 kita sudah melakukan survei nasional.
Nah, kalau kita lihat data longitudinal.
Sebenarnya SBY sebagai figur sebagai presiden 2004 sampai 2009.
Kemudian 2009 sampai 2019.
Itu relatif mampu tahu gitu loh.
Bagaimana meningkatkan approval rating.
Bahwa kemudian ada kritik terhadap kinerja pemerintahan SB yang dianggap terlalu lamban.
Atau apa pun namanya.
Apakah resepnya mirip mirip seperti sekarang?
menekan harga kebetulan
Jadi soal inflasi itu.
Inflasi itu sepertinya menjadi kata kunci.
Menjadi apa namanya keyword.
Buat siapa pun yang menjadi presiden.
Agar approval rating terjaga.
Nah, itu yang apa namanya?
Itu yang terjadi.
Zaman SB juga kita dengar kan ada impor di sana sini juga.
Jadi poin saya adalah.
Kalau kita lihat Jokowi.
Justru bulan madu Jokowi.
Itu lebih cepat berlalu.
Ketimbang pada masa Jokowi.
Pada masa SBY.
Itu bulan madunya agak sustain itu.
Nah, pada masa Jokowi.
Itu bulan madunya selesai.
Waktu Jokowi melantik BG sebagai Kapolri.
Meskipun itu dibatalkan.
Kemudian dihantam oleh isu apa namanya.
Sekitar kuartal pertama.
Betul-betul dirasakan oleh masyarakat ya, Mas.
Nah, kemudian rebound.
Reboundnya per Desember 2015.
Jadi sekarang kalau kita bicara.
Sudah selesai di tingkat massa.
Selesai pula di tingkat elit.
Jadi sudah tidak alasan.
Tidak ada alasan lagi buat Jokowi.
Untuk tidak berhasil.
Karena basis dukungan politik di tingkat massa maupun elit.
Sudah dia kantongi.
Untuk tidak berhasil dan juga tidak otoritatif ke depannya.
Berarti kan harus lebih otoritatif.
Cuma kan tadi masukan saya kan begini.
Masukan saya pertama.
Jangan sekedar mengandalkan.
Menekan angka inflasi.
Jangan sekedar itu.
Karena kalau misalnya.
Harga minyak dunia naik.
Kemudian approval rating turun.
Itu kan berarti basisnya itu kurang kuat.
kalau hanya semata mata itu kurang kuat
Tidak kuat ya Mas ya.
Jokowi itu harus mampu melakukan komunikasi politik yang lebih efektif.
Jangan memberi satu statement.
Yang kemudian sulit.
Buat seorang Jokowi untuk berkelit di kemudian hari.
Menjungkir balikkan harga.
Komunikasi politik yang memberikan janji dong.
Optimisme penting untuk disuntikkan kepada pemilih.
Tapi jangan overstatement.
Kalau tadi kan saya nyebutnya sebagai realistik optimis.
Silakan, silakan komentar Anda.
Ya tadi.
Ya, tadi kan dikatakan bahwa ini bulan madunya sudah habis.
Tapi kita harus ingat bahwa ketika SBY menjadi presiden.
Memang dia fokus pada komunikasi politik.
Dan saking fokus ya.
SBY menjadi pemain drama.
Nah, ini yang menjadi persoalan dan.
Di sini perbedaan mendasar dengan Jokowi.
Jokowi dari awal tidak ingin membangun citra.
Tetapi ingin membangun citra berbasis kinerja.
Maka fokusnya kemudian adalah kinerja.
Dan ini yang menjadi fokus.
Sehingga kemudian memang dampak negatifnya.
Komunikasi publik dari pemerintah menjadi kurang diperhatikan.
Tapi itu terjadi karena pemerintah fokus pada kinerja.
Berbeda dengan zaman SBY.
Dia.
Dia fokus pada bagaimana komunikasi publik, membangun image kepada masyarakat.
Tapi justru lebih rapuh zaman SBY ya.
Jadi perbedaan dari aspek komunikasi politik tadi.
Mas Roy, tapi disanggahnya usai jeda berikutnya kami sudah harus break.
kami akan segera kembali usaha jenama berikutnya
Bersama kami.
Kita akan lanjutkan dialog kali ini.
Itu karena kalau kata Mas Boni Hargens tadi, komunikasi politik yang dijalankan itu berbasis kinerja.
Jadi komunikasi baik, dramanya baik, tapi hasilnya juga di real.
Beda dengan seperti Wajar.
gimana anda menurut anda
Mas Boni kan sudah jadi komisaris.
Jadi harus membela betul.
Pak Jokowi, Presiden Jokowi itu diuntungkan dengan pembangunan yang dilakukan oleh zaman Pak SBY.
Yang ini mungkin hampir sama, komunikasi politik harus diakui atau komunikasi pencitraannya mungkin tidak sebaik sekarang.
Sehingga apa yang terjadi?
Pembangunan jalan tol Trans Jawa itu kan sebenarnya juga sudah ada zaman dulu.
Hanya kemudian peresmiannya terima kasih Pak Jokowi meresmikan proyek yang dibangun di zaman Pak SBY.
Tapi sekarang kita lihat yang genuine betul dibangun oleh Pak Jokowi apa?
Misalnya kereta cepat Jakarta Bandung.
Kereta kecebong itu.
Kereta cepat bohongan itu.
Itu kan belum jadi.
Kemudian tol laut.
Yang katakanlah tol laut itu akhirnya bisa mengangkut sekian ratus sapi dan lain sebagainya.
Dan akhirnya dua kali, tiga kali di awal dan sekarang udah nggak jalan.
Karena tidak berhasil mengangkat apa yang sesungguhnya.
Jadi artinya adalah tidak perlulah sekarang kita membanding bandingkan yang sesudahnya.
Kita gini benar benar ya Mas Boni.
Saya itu justru ingin agar Pak Jokowi sukses.
Kalau dilihat dari dulu selalu ada.

nah kalau enggak mas boni sampai
2024 loh. Nah, kalau kata Mas Boni sampai
Kan ke.

2019 kan. Ya, kalau sukses kan 2019 bisa terpilih. Masih
delapan tahun jokowi
Mas Boni silahkan ditanggapi tadi.
Mas Roy mengatakan bahwa sebenarnya ini rapuh sekali loh.
Ini satu tahun setengah ini kan sebetulnya untuk membangun cetak biru pembangunan.
Karena rumah Indonesia yang diwarisi PSB ini semacam rumah hantu.
Ini omongannya Jadi satu tahun pertama Jokowi.
Dari satu TV ke TV yang lain sama.
Gini terus.
Ini kayak nggak kreatif.
Ya. Di TV sebelah di mana-mana.
Omongannya rumah hantu, rumah hantu, rumah hantu. Bagaimana bisa berbeda?

Begini bos, rumah Indonesia yang diwarisi PSBY 10 tahun.
Ini kayak rumah hantu, Bos.
Kalau dari awal ada gejolak itu karena hantu-hantunya lagi diusir. omongannya Tunggu dulu Mas Roy. Nggak bonafit nih.
Nah sekarang Satu tahun cetak biru dibangun itu sudah luar biasa karena ternyata bukan hanya blueprint yang dibangun. Nggak elit lah omongannya.
Tapi juga kinerja bukti-bukti sudah terlihat pembangunan infrastruktur tadi.
Betul bahwa pada zaman SBY beberapa proyek sudah dimulai, tetapi kan tidak diselesaikan.
Dan banyak kasus korupsi justru terjadi pada pembangunan fisik.
Nah, kita masih tahu soal Hambalang, bagaimana proyek besar ini mangkrak.
Dan juga proyek-proyek lain.
Dan artinya bahwa hal mendasar yang membedakan Jokowi dan SBY adalah
Satu, benar-benar ini pemerintah yang bersih.
Kalau sebelumnya bersih di judulnya, bersih di iklan.
Tapi kalau ini bersih sesungguh-sungguhnya.
Dan yang kedua, ini pemerintahan yang betul-betul fokus pada kerja, bukan pada citra. Belum terbukti, Mas.
Artinya gini loh bos, 1,5 tahun saja sudah luar biasa berhasil, apalagi 8 tahun lagi.
Ini luar biasa.
Makanya saya optimis bahwa Indonesia akan benar-benar mengalami Kalkulatornya salah. Saya kembali ke Mas Burhan.
mas nur kalau gini
Kita bicara mengenai konsolidasi politik.
Kalau banyak mengatakan bahwa banyak tuan yang ada di pemerintahan Presiden Jokowi sekarang.
Banyak yang apa ya kemudian ikut menyetir lah.
Menurut Anda semakin hari semakin otoritatif Presiden Jokowi?
Makin presidensial itu harus kita akui.
Jadi 2015 tuan politik anggota kabinet bukan hanya presiden.
Tetapi 2016 belakangan, terutama pasca masuknya Golkar dan PAN.
Termasuk juga makin jelasnya posisi P3 untuk mendukung pemerintahan Jokowi.
Jokowi makin tidak tergantung pada segelintir elit oligark yang sebelumnya menyetir.
Atau terkesan banyak mengambil.
Tapi faktanya dari 2 tahun terakhir memang banyak sekali setiran-setiran dari luar itu. 2015, 2016.
Kalau kita baca pasca menguatnya basis politik dukungan Jokowi di tingkat elit.
Plus dukungan massa yang di atas 60%.
Jokowi makin otoritatif untuk mengambil keputusan.
Ketika elit elit
Perjuangan dan sebagian partai pendukungnya.
Meminta agar Jokowi ikut mendukung revisi undang undang KPK.
Itu menunjukkan bahwa dia berani bersikap berbeda.
Ketika Jokowi dengan sangat berani menunjuk Tito Karnavian sebagai Kapolri.
Itu bagus. Itu juga menunjukkan dia makin presidensial.
Termasuk juga ketika undang undang teks amnesti awalnya dijadikan sebagai barter.
Agar Jokowi menaikkan revisi undang undang KPK.
Toh ketika Jokowi menolak revisi undang undang KPK.
Atau setidaknya menunda.
Dia pun berani untuk mengambil dukungan politik.
Di luar dari basis dukungan tradisional dari PDIP.
Untuk menggolkan agenda dia soal TA.
Poin saya adalah.
Lepas dari kritik saya tadi soal komunikasi politik beliau yang overstatement.
Dalam soal jungkir balik harga.
Pertumbuhan ekonomi yang meroket.
Tapi 6 bulan terakhir itu menunjukkan Jokowi makin presidensial.
Kebetulan data kita punya.
Ketika Jokowi makin naik approval rating.
Itu juga punya berkah elektoral kepada PDIP.
Jadi PDIP juga mengambil berkah elektoral.
Meskipun banyak hal.
Justru dalam banyak hal.
PDIP nggak jarang sekali menganggap Jokowi sebagai excellent asset.
Seringkali dilihat sebagai pengganggu.
Justru kalau kita lihat sekarang.
Basis masa PDIP itu malah melihat Jokowi sebagai aset berharga partai ini.
Di mana elit elitnya dalam banyak hal belum melihat Jokowi sebagai aset.
Jadi jika ingin mendapatkan keuntungan elektoral yang maksimal.
PDIP harus benar benar mengkapitalisasi dan merawat.
Saya melihat kecerdasan Golkar.
Pada masa Golkar di bawah Abu Rizal Bakri.
Menjadi komandannya KMP.
Padahal masih ada 20-an persen yang belum menentukan pilihan.
Golkar sekarang justru mengkapitalisasi mereka.
Yang puas terhadap Jokowi.
Tapi kesal terhadap PDIP.
Bang Boni Hargens akan segera meninggalkan kita.
Karena rupanya Presiden Jokowi akan segera tiba di acaranya.
Ada statement terakhir dari Anda?
Bang Boni, terkait dengan perbincangan kita malam hari ini.
Bagaimana Presiden Jokowi tidak hanya misalnya memberikan janji.
Dan juga pembuktian dari bidang ekonomi.
Tidak hanya infrastruktur.
Bagaimana moral, penegakan hukum.
Sehingga selaras semuanya.
Ya, saya mau koreksi sedikit bahwa Jokowi tidak semakin otoritatif.
Itu dua hal yang berbeda.
Kalau dulu Pak SBY mungkin kata otoriter lebih cocok dipakai.
Tapi Jokowi sebenarnya jauh lebih tegas. Dan saya setuju bahwa presiden.
Presidensialisme ini makin kelihatan, presidensialisme ini kelihatan warnanya, itu betul.
Tapi saya kira dari awal memang Jokowi punya kewibawaan sebagai presiden.
Dan betul-betul sistem presidensialisme ini jalan.
Karena check and recheck itu jalan dengan parlemen.
Dan parlemen juga saya kira melakukan kritik.
Dan oposisi berjalan dengan baik. Ya.
Lalu soal hubungan dengan partai misalnya PD Perjuangan.
Saya mau koreksi bahwa sama sekali tidak ada persoalan yang begitu sengit.
Di antara PDI Perjuangan dan Pak Jokowi.
Bahwa di permukaan ada sekelompok orang yang coba memainkan hubungan itu.
Seolah olah ada masalah.
Saya kira ini orang yang ingin memancing di air keruh.
Faktanya bahwa dari awal Ibu Mega memang mendukung Pak Jokowi.
Dan punya komitmen untuk mengawal pemerintahan ini sampai selesai.
Faktanya di parlemen suka diganggu, Bang Boni.
Justru hari ini dengan munculnya partai-partai lain.
Munculnya partai-partai lain sebagai pendukung pemerintah.
Saya kira ini justru memperkuat fondasi.
Dan PDI Perjuangan sama sekali tidak resisten dengan itu.
Justru PDI Perjuangan membuka ruang supaya partai-partai lain juga bergabung.
Artinya yang positifnya tentu stabilitas politik yang terbangun ini akan melapangkan jalan bagi Presiden Jokowi.
Untuk mempercepat proses pembangunan.

Bang Boni, menurut Anda seberapa kita semua optimis bahwa 1,5 tahun inilah.
Menurut Anda seberapa sustain, seberapa bisa bertahan lama kemudian approval rating ini di angka yang cukup baik?
Sampai nanti mungkin menghadapi pemilu gitu.
Apa kemudian kriteria-kriteria yang membuat sustainable approval ini tetap yang baik gitu, Mas Boni?
Saya kira justru akan makin baik ke depan.
Karena tidak hanya di aspek ekonomi ya.
Aspek sosial, aspek hukum, ya, aspek pertahanan keamanan ini juga semua menjadi perhatian pemerintah.
Dan presiden punya konsentrasi yang serius.
Dan kita lihat bagaimana Tito Karnavian menjadi Kapolri. Ini pilihan terbaik untuk aspek penegakan hukum. Sepakat.
Lalu di sana ada Gatot sebagai panglima, ini juga pilihan terbaik.
Karena ini figur-figur yang memang sejalan dengan visi presiden.
Dan kita percaya bahwa penegakan hukum dan juga keamanan dan pertahanan kita akan menjadi lebih baik.
Dari aspek sosial saya kira kebijakan sosial dari pemerintah juga mulai berjalan lebih real.
Jadi bukan wacana lagi, ini betul-betul menyentuh langsung pada masyarakat yang membutuhkannya.
Makanya saya optimis bahwa justru menjelang pemilu 2019 persepsi publik terhadap pemerintah justru makin positif.
Dan tingkat kepuasan itu makin tinggi.
Jadi tidak ada yang perlu dicemaskan.
Justru hari ini kita harusnya memberi apresiasi bahwa inilah presiden pertama yang mencetak prestasi besar di satu tahun pertama.

Terima kasih Bang Boni Hargens yang telah bergabung bersama kami dari Senayan.
Silahkan dilanjutkan acara halal bihalalnya bersama para relawan. Terima kasih.
Kita akan kembali usai jeda berikut ini mengenai bagaimana approval rating yang juga ternyata berkaitan dengan keuntungan elektoral yang bisa didapat oleh Presiden Jokowi.
Kami akan segera kembali dengan pembahasannya usai jeda berikut ini.
Kita masih bicara mengenai approval rating Presiden Jokowi yang dari masa ke masa semakin meningkat, Mas Burhan.
Tapi tidak hanya approval rating yang kita bicara, tapi juga ternyata berimbas pada peningkatan elektoral yang bisa dinikmati oleh Presiden Jokowi.
Kita akan lihat data lagi oleh dari SMRC terkait tren pilihan presiden ini.
Kalau jika ini apa yang bisa kita baca dari sini, Mas Burhan?
Ya, ini kan tren pilihan presiden secara top of mind.
Artinya yang langsung muncul di benak pemilih, memori pemilih ketika ditanyakan jika pemilu presiden diadakan hari ini siapa yang ibu bapak pilih gitu.
Dan Pak SBY memang tidak akan, beliau tidak akan mencalonkan lagi. Tidak akan mencalonkan.
Sudah dipastikan meskipun undang-undang dasar bisa. Apa?
Tidak, tidak, tidak. Top of mind pemilih kan masih menyebut beliau, meskipun faktualnya mungkin Presiden SBY, ya, kita harus membiasakan untuk menyebut presiden sebelumnya dengan presiden juga. Exactly.
Itu tidak bersedia untuk dipilih lagi sebagai presiden.
ya betul bisa
Tapi poinnya, kalau kemudian kita bandingkan dengan survei survei sebelumnya, kita juga punya survei bulan April, ya, itu lembaga saya Indikator.
Kemudian Februari juga punya, ada tren peningkatan memang.
Dari sisi top of mind maupun semi terbuka.
Itu basisnya juga kinerja dan apa yang sama seperti inflasi, infrastruktur, pelayanan, public service.
Jadi ini semacam hukum besi politik elektoral.
Jika puas terhadap presiden incumbent, kemudian akan menular kepada variable lain.
Tapi kalau tidak puas, yang mengambil keuntungan adalah Prabowo dan Gerindra.
Sekarang data kami menunjukkan Gerindra itu bahkan kalah sama Demokrat.
Nomor dua memang Golkar setelah PDI Perjuangan.
Tapi poin saya, aspek approval rating ini bukan hanya semata mata soal elektabilitas.
Kemarin kan ada yang memimpikan ada kudeta.
Mereka yang anti Jokowi ketika ada kudeta di Turki, gimana caranya kudeta di sini?
Kalau melihat basis legitimasi politik massa di sekarang ini kepada Jokowi yang tinggi, sulit untuk bermimpi soal itu.
Karena apa? Karena ada banyak teror kan kejadian di Prancis.
Masyarakat masih percaya bahwa politik elektoral dilaksanakan secara reguler.
Tapi bagaimana imbas-imbas partai-partai yang kemudian ikut mendompleng, misalnya mendompleng partai koalisi atau partai mu'alaf yang baru berkoalisi beberapa waktu terakhir.
Banyak yang mualaf-mualaf nih, Mas.
Kurang lebih sama dengan pada masa Pak SBY didukung oleh banyak partai. Yang mengambil keuntungan adalah the ruling party yang betul-betul menjadi partainya presiden.
Jadi misalnya Partai Nasdem, Partai PKB, Hanura itu tidak cukup mendapatkan berkah elektoral.
Atas naiknya approval rating Jokowi. Justru yang menarik ketika saya bandingkan dengan data Golkar.
Golkar itu ketika berada di luar, berada sebagai jenderalnya KMP, itu basis masanya itu malah enggan.
Jadi basis masa Golkar itu justru lebih suka kalau Partai Golkar itu berada di dalam lingkaran kekuasaan.
Nah, saya tanya ini jawaban Kang Agun karena Golkar punya doktrin kekaryaan.
Jadi ketika mereka itu menghantam pemerintah, basis massa mereka di bawah.
Nggak suka.
Sekarang ketika setidaknya sejak bulan Maret ya 2016 Golkar itu terlihat mulai mendekati pemerintah.
Karena budaya politik masanya seperti itu memang.
Ya, basis masa mereka tidak suka melihat elit partai mengambil sikap antagonistik terhadap pemerintah.
Bisa jadi juga karena mereka mengambil basis massa yang.
Yang puas terhadap Jokowi, tetapi kesal terhadap PDIP.
Jadi ada juga.
Jadi virus Jokowi ini kemudian juga membawa berkah bagi partai.
Saya ini kepintaran elit Golkar karena mereka tahu kalau di elektabilitas capres kan nama Setia Novanto nggak muncul. Gitu.
Jadi Setia Novanto cukup tahu diri bahwa dia tidak akan maju sebagai capres. Karena itu mereka mengambil keuntungan dengan tadi, bentar lagi.
Tadi pengakuan Agun Gunanjar, Rapimnas akan mengukuhkan Jokowi sebagai capres.
Bahkan sebelum PDIP mencapreskan Jokowi.
Jadi ini kepintaran elit Golkar untuk mencuri dalam tikungan.
Ini menarik ya, menariknya begini.
Karena harus diakui bahwa dengan naiknya mungkin kepopuleran atau tingkat kepuasan kepada Presiden Jokowi.
Itu akan membuat partai partai pendukung dan pengusung, bahkan pengusungnya itu juga akan membuat mereka makin percaya.
Tapi kenapa saya bilang menarik ya?
Karena ini akan membuat sulit nanti ketika misalnya akan terjadi reshuffle.
Jadi artinya partai-partai yang sudah capek-capek mengusung ini tidak akan mungkin, seperti tadi Mas Budi cerita, tidak akan mungkin mau dikurangi.
Karena mereka sudah mengusung begini kan mereka juga akan naik.
Nah, padahal ada partai-partai tadi istilah Mas Budi menarik.
Mualaf tadi, partai-partai baru tadi ya.
Yang kemudian Golkar, PAN dan lain sebagainya.
Yang ini juga pasti tidak mungkinlah sekarang sejujurnya mereka tidak memimpikan menjadi menteri.
Tapi kalau Partai Demokrat kan berpengalaman 10 tahun memerintah, kemudian membuat koalisi yang sangat gemuk.
Menurut Anda seberapa penting konsolidasi politik merangkul semua pihak untuk bisa agar pemerintah ini berjalan dengan baik?
Ada penting dan ada tidak pentingnya ya.
Karena waktu terus terang, waktu dulu terjadi koalisi yang cukup gemuk juga.
Kami juga mengalami ada anak anak nakal juga di dalam gitu loh.
Katanya koalisi, tapi ternyata di dalamnya menyerang-menyerang.
Ya, itu juga dialami oleh Presiden SBY waktu itu.
Sehingga harus hati hati juga Presiden Jokowi.
Dan saya juga ingin mengatakan bahwa kami Partai Demokrat itu clear ya.
Kalau baik kita katakan baik.
Pemilihan Pak Jokowi tadi yang dikatakan cerdas memilih Pak Tito Karnavian itu hebat.
Dan itu benar benar tepat betul.
Tapi sebenarnya ada titik yang krusial.
Waktu itu ada dijanjikan juga.
Ketika tadi dikatakan sebenarnya partai pendukung Pak Jokowi waktu itu menginginkan bukan Pak Tito misalnya begitu ya.
Dan dijanjikan pada posisi yang lain.
Kabin itu sudah disebut.
Tapi kan sampai dengan hari ini ketika bicara ini itu belum terjadi.
Nah, jadi ini bisa berbahaya gitu.
Ada satu poin yang menurut saya penting untuk dikemukakan.
2 tahun, terutama kalau kita hitung per pilpres Juli 2000.
2 tahun terakhir ini itu ada perubahan narasi dan strategi politik yang luar biasa tajam.
antara dua ribu lima belas dengan dua ribu sembilan belas

Tentang kematian kartel politik.
Dia mengatakan bahwa nggak penting memumpuk dukungan politik yang cukup besar di kalangan.
Tapi saat yang sama 2015 itu menunjukkan ketika Jokowi lepas dari kartel politik.
Dia terperangkap dalam oligarki politik.
Dan tidak efektif berjalan.
Jadi bayangkan dia menjadi presiden triple minority.
Dari orang baru yang dari orang Solo tiba tiba menjadi pusat epicentrum politik nasional.
Jadi minoritas dari sisi dukungan politik di legislatif.
Dan terakhir tidak punya remote control terhadap partainya sendiri.
Partainya sendiri. Partai sendiri. Karena itu tersetir oleh oligark di 2000.
Tidak cukup efektif untuk mengelola pemerintahan.
Nah, sekarang kalau kita Ya, sekarang kalau kita hitung dengan masuknya Golkar, PKS dan PAN dan Akomodasi seperti itu.
P3 itu praktis dengan empat partai sebelumnya.
Itu praktis sudah maksimum ini dukungan yang berada di belakang Jokowi.
Nah, pertanyaannya, apakah kartel politik ini justru memperlambat langkah Jokowi?
Untuk melakukan konsolidasi kekuasaan dan pemerintahan.
Ataukah justru mempercepat?
Kalau misalnya dukungan politik ini terlalu gemuk.
Itu juga akan menyulitkan Jokowi untuk bergerak secara lincah.
Karena akan banyak harga politik yang harus dia bayar.
Nah, reshuffle ini menjadi pembuktian.
Apakah dia harus membayar hutang politik tadi?
Dengan mengakomodasi partai.
Dengan mengorbankan profesional.
Ataukah justru menjadikan kartel politik ini sebagai modal?
Untuk bekerja menunaikan.
mana yang lebih aman menurut anda mas burhan
kalau kita bicara reshuffle kabinet yang kabarnya sebentar lagi akan dilakukan oleh presiden
Kabarnya sebentar lagi akan dilakukan oleh presiden.

Secara elektoral nanti untuk jangka panjang.
Yang lebih aman adalah dia memanfaatkan kartel politik itu.
Jadi menunggangi kartel politik untuk kepentingan.
Buat masyarakat secara lebih luas.
Sekarang kan dengan keleluasaan dukungan politik yang besar.
Jokowi bisa mengatakan tidak.
Jika ada agenda partai politik tertentu yang menghambat kinerjanya.
Dia bisa mengandalkan Golkar dan PAN.
Kalau misalnya PDIP atau Nasdem atau Hanura menjadi anak nakal.
Tapi kalau misalnya Golkar yang menjadi anak nakal.
Dia kembali lagi ke PDIP.
Dia bisa swing gitu.
Kalau kemudian dari Golkar masuk dua atau tiga partai.
PKB misalnya berkurang sedikit atau misalnya tetap.
Sama dong dengan sebelumnya.
Kalau kemudian bergantung sekali lagi pada kekuatan kartel politik.
Dengan mengorbankan kepentingan publik secara lebih luas.
Harusnya kalau bisa mengelola kartel politik ini.
Untuk mewujudkan sebuah prestasi.
Saya yakin elektabilitas akan terus.
Jadi yang penting adalah.
Jangan menjadikan reshuffle ini sebagai agenda untuk power sharing.
Mas Roy terakhir.
Apakah dengan tren yang terus meningkat seperti kata Mas Burhan tadi?
Bagaimana Jokowi juga bisa mengelola konsolidasi politik dengan baik.
Ini akan jadi ancaman yang menarik nih untuk Partai Demokrat.
Ancaman yang berat.
Kami selalu melihat.
Partai Demokrat harus ribut.
Apa pun yang terbaik.
Apa pun yang terbaik untuk republik ini.
Pilihlah presiden terbaik di tahun 2019.
Bahwa insya Allah Partai Demokrat akan memiliki satu capres.
Yang juga mungkin nanti akan dicintai oleh masyarakat.
Itu insya Allah.
Tapi kalau memang publik itu juga melihat Pak Jokowi.
Akan semakin baik.
Tetapi jangan sampai kemudian.
Kemudian terlalu percaya diri.
Dan kemudian bahkan nanti akan terjungkal.
Gara gara hal hal yang tidak pas dan tidak proporsional.
Ini bisa terjadi.
Seperti yang saya katakan di awal tadi.
Jadi karena ini ada satu bubble.
Ada satu hal yang semu.
Ada satu yang semua masih ibaratnya.
Ya masih semua pro ya media.
Terutama media mainstream.
Tapi kalau semuanya itu sudah berbalik.
Dan semua menuliskan kebenaran ya.
Misalnya kemarin terjadi.
Ketika tragedi Brebes exit gitu misalnya.
Tidak ada perhatian awalnya dari pemerintah.
Dan akhirnya terakhir ketika partai kami yang justru menunjukkan secara nyata.
Memberikan bantuan langsung kepada korban Brebes Exit itu.
Baru kemudian semua pihak dimulai dari Pak JK, Pak Luhut, sampai akhirnya Pak Jonan itu.
Kemudian meminta maaf.
Tapi kan sebelumnya tidak.
Dan sekali lagi bahwa ya.
Intinya jangan terlena.
Ya, semoga tadi yang dikatakan Mas Boni Hargan ya.
Pembangunan itu ya.
Benar-benar harus lihat pembangunan yang benar-benar dimulai di zaman Pak Jokowi.
Ya, misalnya kereta cepat.
Harus betul-betul terwujud gitu mas.
Karena tenaga kerja terus virus yang ternyata semua heboh.
Ternyata ada pabrik virus baru yang dibangun di Bogor.
Ini kan menjadi pertanyaan bagi masyarakat gitu loh.
Ternyata di belakang ini, oh sana lagi negara.
Ini menjadi PR bersama untuk pemerintah.
Mas Roy sudah mengingatkan, Mas Burhan juga sudah mengingatkan.
Kita kawal Presiden Jokowi dan Partai Demokrat pun tidak akan setuju untuk terjadi kudeta.
jangan sampai terlalu mahal
Semua masyarakat kan punya kepentingan agar pemerintah ini berhasil.
Jadi Partai Demokrat pun saya kira kesatria.
Jadi kalau misalnya positif memberikan apresiasi.
Kalau ada yang masih kurang diberikan kritik. That's
Yang paling penting masyarakat jangan dibohongi oleh hanya pencitraan-pencitraan, drama-drama baru.
Paling tidak realnya harus bisa dirasakan juga.
Terima kasih Mas Burhan, Mas Roy atas perbincangannya malam hari ini.